Data bahwa debat dinilai penting oleh publik, maka bagaimana persiapan materi para pasangan calon dalam debat kedua yang akan berlangsung besok?
Sudah bergabung bersama kami di studio CNN Indonesia.
Pada sore hari ini ada Bung Roy Suryo. Selamat malam.
Bung Rey Surya dari pasangan Agus Silvi, kemudian Bung Raja Juli Antoni, jurubicara tim pemenangan pasangan calon Ahok Jarot. Selamat.
Kemudian ada Angga Wira yang merupakan jurubicara tim pemenangan pasangan calon Anies Sandi.
Selamat malam, selamat sore.
Baik, terima kasih Bung Kapitra.
Saya akan ke Mas Roy terlebih dahulu.
Mas Roy, karena kan kalau kita lihat data dari indikator selain soal elektabilitas, ada satu hal yang sangat menarik perhatian saya.
Yaitu dalam survei itu disebutkan bahwa debat itu memiliki arti penting, berpengaruh.
Sangat penting kalau tidak salah 80 sekian persen dan kemudian penting artinya totalnya sekitar 40 sekian persen, 40 sekian.
Artinya 86%.
Burhanuddin Muhtadi kemarin mengatakan juga bahwa ini membantah argumen dari Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan.
Debat tidak terlalu penting, yang paling penting adalah turun ke masyarakat langsung gerilya. Gitu. Ya, saya.
Sampai hafal ya. Ya, saya kebetulan kemarin hadir bersama-sama dengan Mas Burhanuddin tadi pada saat itu.
Dan dalam hasil survei yang dirilis itu banyak sekali sebenarnya kesimpulan kesimpulan kecil yang di luar kesimpulan besarnya.
Tapi bagaimanapun juga kami sepakat.
apa saja kesimpulan kesimpulan
Ya, kesimpulan besarnya misalnya memetakan soal ada faktor keterpengaruhan dari pasangan pilpres sebelumnya.
Itu juga ada ya.
Daerah yang tertata di Jakarta, peta zonasinya juga berpengaruh.
Kemudian ada juga mana mana pada khusus penajaman soal debat.
Mana-mana isu yang sebenarnya diinginkan atau yang lebih dipertanyakan oleh masyarakat termasuk soal.
Kemacetan, banjir dan lain sebagainya.
Jadi kami tetap mengapresiasi dan kami tetap berterima kasih kepada Pak Burhanuddin Muhtadi dengan surveinya terakhir indikator.
Dan kami pun juga menerima banyak masukan, banyak kritikan yang ada di situ.
Jadi karena itu ilmiah, tidak perlu diperdebatkan meskipun banyak orang yang mengatakan.
Ini masukan saja buat.
Meskipun banyak orang juga yang mengatakan, Mas Indra, survei itu kan tergantung bagaimana prosedurnya.
Ya, ya. Ini harus dijelaskan bagaimana produser maksudnya. Saya
Karena itu yang bukan orang lain ya biarkan orang lain.
Kami tidak menggunakan itu, kami tetap hormat kepada semua lembaga survei.
Dan kami juga mencatat apa apa yang menjadi keunggulan dalam survei itu disebutkan.
Keunggulan dari pasangan Anies Sandi yang di mana performansinya bagus.
Keunggulan data, itu saya katakan juga di harian ternama sekarang.
Tapi kami juga insya Allah memiliki pasangan kami Mas Agus dan.

Jadi tunggu besok malam.
Tunggu besok malam ya, ini sangat menantang sekali ya.
Saya akan ke Mas Tony sekarang.
Tadi kita lihat pernyataan dari Pak Ahok bahwa kita nggak pernah melakukan simulasi menjelang debat.
Nggak ada, nggak seperti pasangan lain.
Karena kita kan sudah memang melakukan saat ini begitu ya.
Nah, benar nggak ada simulasi pembagian tugas begitu, Mas Soni?
Karena kalau kita lihat debat pertama, ketika sesi pertanyaan terakhir, apakah Anda akan tergoda maju pilpres atau
Tidak, yang jawab kok Pak Jarod itu kesannya kayak dibagi begitu loh.
Ya betul, seperti yang dikatakan Pak Ahok, kebetulan saya memang ada mengikuti Pak Ahok dan Pak Djarot dari dekat untuk persiapan debat yang lalu.
Ya ngobrol, jadi rencananya sih persiapan debat.
Artinya mau kan kita dikasih rundown kan.
Kemudian kita mau lihat siapa mau ngomong apa dan lain sebagainya.
Tapi akhirnya banyak canda-candaan aja.
Ya udahlah.
Kita yang penting nanti kita jujur aja kepada publik.
Ini yang sudah kita kerjakan, besok mau mengerjakan apa, ya sudah.
Dan alhamdulillah wa syukurillah.
Jadi memang nggak ada pembagian secara detail.
Terutama juga kita nggak tahu ada pertanyaan itu kan.
Pertanyaan tentang itu sama sekali nggak tahu.
Dan kemudian memang jatah terakhir itu Pak Jarod.
tapi bagian jawab kemudian pak
Oh, ya, karena dia jaga terakhir Pak Jarod.
Ada pembagian dong kalau jatah-jatah.
Artinya bahwa Pak Jarod kan ganti-gantian kan gitu.
Kira-kira udahlah Pak Jarod itu.
Jadi sebelum ada pertanyaan itu memang sudah mereka udah bisik-bisik itu Pak Jarod yang terakhir.
Jadi nggak ada.
Tapi itu alhamdulillah syukurillah ya.
Saya seperti yang dikatakan tadi, saya percaya ya ada rasionalitas publik yang kembali hadir.
Yang dulu Pak Ahok dituduh menistakan agama, sekarang proses hukumnya sedang berjalan.
Tetapi dengan saksi-saksi yang lucu-lucu gitu ya, yang tidak kredibel bahkan membuat kembali publik.

Membuat publik kembali rasional.
Dan dalam konteks ini debat menjadi penting karena siapa yang kira-kira memang mempunyai visi yang baik.
Karena memang masyarakat Jakarta sangat rasional begitu.
Ya, baik. Untuk pasangan Anies Sandi, Pak Anies akan mengkaji data-data lagi begitu tadi disebutkan.
Seperti itu untuk persiapan debat kedua besok gitu.
Bagaimana kemudian menyajikan data ini rencananya nanti oleh pasangan Pak Anies Sandi.
Supaya tidak disindir lagi oleh pasangan petahana disebut dosen gitu.
Bagaimana itu agar bisa lihat, oh ini konkret gitu.
Artinya pasangan petahana sudah mengakui dan meminta maaf kan.
Karena Pak Jarod juga ternyata dosen juga kan. Oh, gitu.
Tapi kita ingin jauh lebih jauh melihat ke depan ya.
Artinya seperti dari awal yang selalu pasangan kami sampaikan bahwa.
Pilkada DKI ini kan festival ide dan gagasan.
Nah, tentunya ide dan gagasan ini bisa terbuka semua ke masyarakat.
Melalui debat debat yang ada.
Dan kita komitmen dari awal, sejak dari awal pasangan Anies dan Sandi ini.
Selalu siap ketika ada undangan atau dialog dialog.
Dan alhamdulillah kemarin untungnya pasangan nomor 1 bisa datang juga kan. Gitu ya.
Bukan untung kalau itu memang wajib datang dan yang lain tidak wajib.
Iya, artinya kalau dari sebelumnya kan memang dialog.
Sunnah tuh.
Karena sebenarnya dialog-dialog atau debat.
Mubah ya.
Debat seperti ini kan sebenarnya juga hadir di tengah-tengah masyarakat gitu kan.
Itu tercantum dalam data yang tadi indikator ya.
Karena juga artinya apa, gerilya dan lain sebagainya juga kalau kita hadir di debat dan lain sebagainya.
Itu kan juga disaksikan oleh jutaan pemirsa kan.
Artinya itu bisa lebih dalam lagi.
Itu yang membanggakan, Bu.
Karena artinya juga dengan teknologi informasi sekarang ini kan respon dari masyarakat bisa terlihat.
Ada tanggapan tanggapan dan lain sebagainya.
Dan kita ingin mengedepankan juga debat ini kan bukan dalam konteks personal kan.
Walaupun juga kedua pasangan ini kan sempat menyindir pasangan kami juga secara.
Bilang juga bahwa nggak nyambung ya.
Personal juga.
Kalau soal nggak nyambung itu kan memang jawaban itu kan bisa dilihat lah.
Tapi kan kalau tadi ada sindiran dari Bu Sylvi soal mantan menteri dan lain sebagainya.
Mantan menteri juga.
Artinya kan artinya tidak kontekstual disampaikan dalam debat seperti itu.
Mudah-mudahan ke depannya ini lebih pada menjurus kepada program.
Dan program itu bisa dibantahkan dengan data data yang ada.
Klaim-klaim keberhasilan dari Pak Basuki dan Pak Jarod ya kita juga akan membantahnya.
Nah itu yang ingin saya tanyakan, fokusnya nanti hanya membantah membantah atau
Memberi substansi solusi secara real.
Ya, tentunya juga dengan tawaran solusi-solusi yang konkret.
Dan silakan masyarakat menilai apakah yang disampaikan oleh pasangan kami ini masuk akal atau tidak kan gitu.
Jangan sampai misalnya kita menolak reklamasi.
Itu kan jelas yang membedakan diferensiasi yang tegas antara pasangan yang lain yang tadi adalah menolak.
Reklamasi.
Nah ini kan juga kita sajikan dengan data data dan pilihan pilihan ke depannya seperti apa.
Oke, kita mulai masuk soal tema debat besok ya.
Reformasi birokrasi dan juga pelayanan publik.
Saya ingat betul ketika saya melihat pernyataan dari Mas Agus dalam sebuah kampanye kalau tidak salah 2 hari lalu mengatakan bahwa ingin membangun birokrasi.
Alokasi dan pengumpulan data.
Tapi yang membuat.
mengumpulan apa ya
Begini, ketika anak buah itu bekerja dengan transparan, dengan giat, tapi tidak takut dengan atasnya.
Itu maksudnya bagaimana itu?
Mau menyindir petahana begitu?
Supaya bekerja itu tidak kemudian dengan was-was dan meskipun sekarang ada era teknologi ya.
Ada yang plus misalnya ada aplikasi IT ya.
Saya tidak perlu sebutkan namanya, yang kalau itu baik bisa diteruskan.
Tapi tidak bekerja itu dengan was-was dan asal bapak senang gitu ya.
Yang dilihat sekarang asal Bapak senang karena ini sempat disampaikan oleh Mas Agus juga.
Jadi jangan sampai kemudian yang terjadi itu hanya hubungan individual.
Ini ada satu sistem. Jakarta itu sistem yang meskipun hasilnya adalah sistem untuk kehidupan di Jakarta.
Tetapi dalam birokrasi itu ada sebuah sistem yang berjalan.
Jadi andai kata misalnya lagi ada pekerjaan atau ada lagi tugas, tidak kemudian.
Wah, nanti kalau saya tinggal kemudian nanti nggak jalan gitu.
Jadi sebuah sistem itu tetap berjalan.
Kalaupun ada hal-hal yang memang harus dikuasakan.
Pimpinannya meninggalkan sebentar pun sistem itu tetap jalan.
Jalan. Itu yang dimaksud.
Jadi artinya yang namanya birokrasi yang baik.
Birokrasi yang sehat juga begitu.
Dan ada poin juga yaitu peningkatan kualitas layanan birokrasi yang nanti akan dilakukan.
Oke, saya tertarik juga nih kembali yang diomongkan Pak Roy ini justru bertentangan dengan.
Tur yang pernah dilakukan oleh ini Mas Tony ya.
Bahwa setelah Jakarta tanpa Ahok ketika ditempati oleh PLT.
Banyak pejabat yang mengatakan bahwa istirahat dulu lah, mumpung Pak Ahok masih kampanye.
Berarti ada ketakutan di sini, Mas Tony.
Kita jeda dulu. Terima kasih.
Kami akan segera kembali dengan ulasannya saat lagi.
Tadi Mas Roy Suryo bilang bahwa birokrasi yang baik, sistem birokrasi yang baik itu adalah ketika walaupun pemimpinnya
Tidak sedang bertugas sementara, tetapi sistemnya tetap berjalan begitu.
Nah, ini justru mungkin menyindir petahana begitu.
Fenomena Mas ya yang harus kita akui secara bersama.
Bahwa kebobrokan.
Birokrasi kita itu bukan terjadi kemarin sore.
Berapa puluh tahun ya berkerak-kerak.
Ya, terbiasa dengan korupsi.
APBD ya. Kemudian Pak Ahok.
Hanya masuk dalam 2 tahun. Jadi.
Yang dia lakukan adalah perubahan.
Struktural ya, yang belum memang.
Mengarah kepada perubahan kultural.
Jadi ini masih pada level pembuatan.
Sistem. Jadi kalau dikatakan tidak ada sistem.
Tidak. Jadi kalau misalkan tur kemarin memang ada.
Di beberapa tempat yang mengatakan oh Balik.
Mau libur. Tapi misalkan layanan.
Satu pintu tetap jalan. Menurut saya yang
Paling penting itu adalah perubahan paradigmatik.
Ya, bahwa pemimpin itu.
Bukan seorang yang untouchable.
Tapi seseorang yang bisa diakses.
Seorang yang bisa.
Menjadi pelayan masyarakat ya.
Sayyidul Qaum khadimuhum. Jadi pemimpin.
Itu adalah pembantu.
Sesungguhnya. Nah, inilah yang dilakukan sebenarnya.
Oleh Pak Ahok kan, bahwa dirinya terbuka.

Clue kalau ada komplain apa pun bisa.
Bahkan pagi-pagi hari rakyat bisa menyamperin dia.
Untuk mengatakan komplain sebagainya gitu.
Bahwa belum sempurna, makanya perlu Pak Ahok.
Iya, pintar mengelaknya.
Bukan mengelak, bukan mengelak, ini fakta.
Berbicara soal reformasi birokrasi itu.
Ukuran kita asumsi ya.
Kalau tadi Masa Pas Antoni. Oh, ada KPI.
Tadi bilang itu menurut saya.
Asumsi. No, no, no, ada Karena iya asumsi, karena gini.
Karena kalau ukuran-ukuran dari.
Lembaga-lembaga negara kan.
Drop sekali loh pemerintah.
DKI Jakarta. Apa? Penyerapan anggaran.
Ya kan bukan Pak Ahok lagi sekarang udah PLT. Sebelum Pak Ahok PLT 2015
Kalau kita bandingkan dengan Mas Anies.
Ketika memimpin Kemendikbud.
Di penyerapan banyak kalau dibegal orang, bro.
Kita kasih.
Kita kasih dulu, kita kasih penjelasan.
Ukuran yang jelas kan.
Yang lain penilaian dari Menekpan.
Ukuran Jakarta ini ukuran nomor 18.
Nah, yang lainnya juga.
Banyak sekali masalah.
Kayak misalnya ada yang disebut tadi clue.
Tadi dan lain sebagainya itu bukan sistem yang jelas begitu.
Ya ini kan yang menilai siapa kan?
Harus ada lembaga penilai. Sering juga dibilang.
Penilai publik yang clear dong.
Kalau secara klaim kan bisa saja.
Oh ini sudah berhasil, sudah tidak kan ini.
Kalau penilaian BPK.
Wajar dengan pengecualian kan.
Kenapa selama ini bisa disebut wajar tanpa.
Yang betul-betul kayak Pak Foke itu apa?
Yang paling tinggi itu kenapa?
Padahal buruk sekali gitu loh.
Ini asumsi lagi kan?
ini bukan asumsi sebentar
Harus ada pegangan.
Mas Roy ketawa aja dari tadi. Pak Ahok mengatakan Karena sifat.
Sifat Mas Agus dan Pok Sivi selalu begitu.
Jadi kita mengedepankan dalam bahasa daerah itu.
Mikul dhuwur mendem jero.
Mengedepankan apa yang sudah baik biarkan baik.
Yang jelek nggak perlu digali-gali.
Mas Agus dan Pak Silvi ingin membuat.
Diskusi wajar lah.
Ini kan dalam diskusi.
untuk membuat kebaikan
Pak mengatakan bahwa sistem pencatatan DKI ini centang perenang.
Dia buka semua, dia mulai tata.
Dan dia katakan secara jujur bahwa inilah laporan yang sejujurnya ada.
Gitu loh. Justru pertanyaannya itu tadi, kok bisa dulu dapat gitu.
Gitu. Ini bukan soal mikul dhuwur mendem jero.
Ini ada birokrasi.
Yang bobroknya minta ampun.
Dan oleh karena itu dia datang untuk melakukan perlawanan.
Maksudnya Pak Ahok sudah melakukan itu walaupun masih belum sempurna.
Karena memang masalahnya besar.
Sempurna atau tidak kan harus ada benchmark dong.
Ukurannya apa kan gitu. Iya.
Kalau bicara asumsi kan semua juga bisa berhasil atau tidak.
Yang menilai berhasil atau tidak kan lembaga.
Lembaga kepercayaan loh, gitu. Empat piala dari Bappenas.
Bappenas lembaga formal nggak? Ini.
Bappenas juga baru.
Dia dapat piala 4 termasuk di dalam reformasi birokrasi.
Kalau biaya formal.
Ini jadi memperdebatkan bagaimana pak Ahok ya.
Tapi saya kembali tanya ke tim dari Pak Anies.
Bagaimana visi, misi, atau program clear, program yang konkret dari Pak Anies terkait reformasi birokrasi.
Artinya gini loh.
Kita kan bicara apa yang dilakukan itu kan harus mengaca juga kepada rekam jejak dan track record.
Track record daripada Mas Anies sudah jelas dalam mengelola misalnya Kementerian Pendidikan kemarin.
Itu sudah terbuka. Juga.
Begitu juga Mas Sandi dalam konteks mengelola perusahaan dan lain sebagainya.
Sudah terbuka dan sebagainya.
Begitu juga mengelola dana kampanye juga. Kita
Kita, tim kita adalah yang pertama kali mempublikasikan soal dana kampanye.
Nah, hal-hal tersebut saya pikir itu menjadi ruh dari pasangan kami ketika dalam konteks pengelolaan birokrasi.
Ya kita sepakat apa yang sudah baik akan kita perbaiki lagi gitu loh.
Tapi kalau dibilang ibaratnya dinilai kan.
Nah itu kan asumsi tadi kan.
Penilaian itu kan asumsi.
tentunya mas antonia akan membuatnya
Mas Antoni akan membuat asumsi ini menjadi lebih baik.
Tapi kalau dalam pasangan kami kita akan mengkoreksi apa yang belum sempurna akan kita perbaiki lagi ke depan.
masih banyak perlu dikoreksinya kalau
Tentunya kalau kita mau apple to apple dengan anggaran 70 triliun DKI.
Ya jangan apple to apple-nya dengan Papua atau jangan Kalimantan.
Apple to apple dengan Singapura dong, dengan.
Dengan Bangkok dong.
Dengan Kuala Lumpur dong.
Kalau bicara mau apple to apple dengan negara negara lain gitu loh.
Jadi ukurannya harus jelas.

Saya katakan tadi.
Bahwa keinginan untuk melayani rakyat itu ada gitu ya.
Yang selama ini itu yang absen ya, yang kalau kita lihat.
maksudnya di pemerintahan pemerintahan sebelumnya
ya di pemerintahan sebelumnya
Dengan membuat kegaduhan-kegaduhan juga.
Enggak, itu artinya.
Menurut saya penting sama lah.
Kalau seandainya bahwa seorang itu koruptor.
Menurut saya Pak Ahok harus tegas.
karena ini memang masyarakat
Jadi bukan kegaduhan maksudnya ya?
Kalau itu menimbulkan kegaduhan.
Reklamasi itu nggak benar harus tolak dong.
Kalau kegaduhan wajar, orang koruptor kok, gitu loh.
kadang kadang kita melihat gini
Mas Indra dan juga pemirsa CNN.
Niat dari Pak Ahok dan Pak Jarod seorang petahana itu mungkin baik ya.
Tapi yang harus perlu dilihat juga bagaimana cara melaksanakan.
Sebuah niat yang baik.
Sebuah nama yang baik.
Tidak akan bisa diterima dengan baik.
kalau cara melaksananya yang baik
Misalnya dengan komunikasi dengan DPRD.
Itu juga harus dilakukan.
Kalau memang ada kesalahan di DPRD.
Ya lakukan koreksi dari DPRD ya.
Jadi tidak ada manusia yang sempurna.
Pasti ada kurangnya.
Dan itu yang harus diklirkan.
Yang cara sekarang kurang baik.
Itu biar masyarakat menilai.
Tapi prestasinya harus kita apresiasi.
Tapi kekurangannya yang nanti akan diwujudkan.
Dengan menghadirkan Mas Agus dan Pok Silvi.
Dalam salah satu survei indikator juga saya kira.
Di sana yang kenapa Pak Ahok rebound ya.
Salah satunya adalah perubahan cara komunikasi Pak Ahok. Ya.
Jadi bahwa Pak Ahok ini quick learner.
Ada sesuatu masyarakat.
Nggak menerima bahwa dia berbicara nyaring begitu.
Itu realitas itu ya.
Tapi dalam 2 bulan ini dia bisa berubah ya.
Nanti setelah menjabat balik lagi.
Ada proses internalisasi dong ya.
Dia juga sebagai seorang leader harus belajar.
Tapi yang paling penting kalau menurut saya.
Kalau untuk koruptor ya.
Untuk para begal APBD nggak perlu sopan.
Cuman juga hati-hati.
Kadang-kadang kalau dalam falsafah lagi.
Ini pepatah daerah gitu ya.
Watuk atau batuk itu bisa diobati.
Tapi kalau sudah yang namanya watak.
Itu sulit obatnya.
Nah, gitu. Watuk atau batuk begitu ya. Ya, watuk atau batuk itu.
Watak. Watak itu susah.
Makanya biarkan kemudian nanti.
Insya Allah kalau itu bisa berubah bagus ya. Dan.
Dan semua kan menuju kebaikan.
Tidak perlu kemudian.
Dulang-dulang lagi kejelekan.
Insya Allah kalau itu baik.
Toh yang menikmati juga masyarakat Jakarta.
Kemarin ketika debat pertama.
Kami mencatat bagaimana.
Atau merekam sentimen.
Dan menganalisis sentimen perbincangan.
Masyarakat di media sosial.
Pasca debat berlangsung begitu.
Kemudian terlihat di situ cukup negatif.
Para pasangan calon ini saling Saling nyerang.
Saling menyerang dan lain sebagainya.
Walaupun itu istilahnya mungkin nggak menyerang.
Misalnya seperti jawaban nggak nyambung.
Kemudian juga mempermasalahkan.
Mas Agus mempermasalahkan bahwa pemimpin yang kurang mendengar.
Atau pemimpinnya curiga, selalu curiga.
Kurang lebih tepatnya begitu.
Pimpinan selalu curiga dan lain sebagainya.
pak aho juga cukup banyak kayak kemarin
Nah, ini bagaimana?
Di strategi debat kedua nanti masih akan tetap apa adanya.
Besok akan lebih menarik ini.
Karena durasi lebih panjang.
Mulai 7.30 sampai dengan jam.
Tapi Mas Agus punya beban menghafal lebih banyak.
Oh, enggak ada.
Itu bukan hafalan itu.
Itu benar-benar apa yang ada.
Dan bahwa mungkin kemarin.
Kemarin bukan hafalan ya?
Sama sekali bukan hafalan.
Mau buat contekan lagi nggak yang pegang kertas itu?
Yang namanya Mas Agus itu memang punya frame of reference yang sangat bagus.
Karena beliau itu master di bidang pemerintahan dan cum laude gitu loh.
Jadi pelaksanaannya birokrasinya nanti Bu Sylvi.
Yang sudah sangat berpengalaman.
Jadi sama sekali bukan hafalan.
Dan nanti kita buktikan.
Kemarin juga ada dugaan seperti ini.
Bahwa ketika terjadi interaksi antar kandidat.
Ketika dari segmen pertama Mas Agus mendominasi begitu.
Ketika bicara visi misi dan lain sebagainya.
pertanyaan pak nelis
Prakteknya yang namanya gubernur dan wakil gubernur.
Itu memang bukan 50-50.
bukan seperti itu mas pertanyaannya
Yang siapa yang menjawab?
Tetapi ketika interaksi antar kandidat.
Giliran Pak Silvi begitu yang diajukan.
Itu saya kira masalah style.
Sama seperti tadi Mas Rida.
Menyanyikan kenapa pertanyaan terakhir.
Yang jawab Pak Jarod.
Jadi saya kira itu hak masing masing paslon lah.
Jadi besok juga dibagi lagi begitu?
Ya, pembagiannya akan secara natural.
Saya percaya setiap kandidat pasti.
Tidak mungkin tidak menyiapkan sama sekali.
Tapi tidak perlu kemudian harus belajar.
Sampai dengan subuh untuk menyiapkan.
Juga pasti tidak.
Semua sudah punya pengalaman semua.
Adalah tokoh-tokoh bangsa.
Kalau saya baca di liputan sebuah majalah ya.
Mas Rocky Gerung itu setiap hari melatih Mas Agus.
Saya kira itu karena keterbukaan kami. Ya.
Betul, tapi dilatih siapa?
Saya sendiri tidak tahu.
Tetapi bahwa siapa yang melatih siapa.
Saya kira setiap punya mentor lah.
Jadi dan mentornya Mas Agus yang diakui.
Kalau Pak Ahok dia yang jadi mentor. Jadi
Emang masalahnya apa kok bertanya?
Bahwa harus ada dilatih.
Dan karena itu statement tidak keluar dari Mas Agus.
Maka tidak saya benarkan.
Yang keluar benar dari Mas Agus.
Mas Agus mengatakan mentor saya adalah
Benar diakui adalah ayah saya.
Dan juga senior saya menunjuk kepada Prof. Silviana Murni.
Si Rocky Gerung harus membantah itu.
Makanya biarkan siapa yang menulis.
Siapa yang menyebabkan.
Jadi bagaimana untuk pasangan Anies Sandi sendiri?
Ya kalau kita lihat kita natural aja ya.
Artinya memang kalau ditanya.
Selalu Mas Anies ya.
Kalau persiapan debat itu ya hari ke hari.
Apa yang sudah kita lakukan.
Dan tentunya tinggal ya tadi.
Mengcollecting apa apa yang akan kita sampaikan ke depan.
Dengan data-data yang komprehensif.
Saya rasa itu yang harus.
Ke depannya kita perdalam.
Dan saya rasa juga bagus.
2,5 jam akan lebih baik.
Kalau interaksi antar kandidat bisa.
Lebih dalam lagi gitu loh.
Jadi tidak dimulai di segmen yang tengah-tengah.
Lebih baik.
Karena kan artinya.
Untuk saling menguji kan.
Kedalaman dan tentunya bisa saling.
Seperti ada pernyataan kemarin dari Pak Basuki.
Soal surat dari Pak Buas itu kan.
Itu kan sama sekali tidak benar.
Dan tidak pernah ada.
Dan tentunya sebenarnya.
Surat yang mana ini?
Surat mengenai apa yang BNN apa.
Pendidikan soal psikotropika.
Dan sebenarnya dari kurikulum.
Yang sudah disampaikan oleh Mas Anies.
Hal itu sudah diajarkan dari sedini mungkin.
Jadi hal-hal tersebut yang saya rasa.
Supaya ada klarifikasi yang clear.
Sehingga juga tidak ada bias juga.
Karena kan kadang-kadang.
Kalau informasi tidak clear.
Akan ada meme-meme yang saya rasa akan.
Akan menimbulkan juga opini yang kurang.
Jadi mempengaruhi ya, meme meme itu juga.
Ada itu kan wajar.
Ada apa istilahnya juga kita melihat itu.
Respon publik yang cukup baik.
Artinya hampir kalau kita lihat rating kan.
Karena hampir debat kandidat itu juga.
Ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Untuk melihat sebenarnya kemampuan.
Dari pasangan calon tersebut.
Jelang debat kedua.
Yang mungkin ingin disampaikan ke KPUD.
Atau ke pasangan yang lain.
Atau tata cara untuk debatnya besok.
Misalnya pertanyaan tadi itu menarik juga bahwa.
Setuju nggak misalnya kalau interaksinya antar kandidat itu?
Mulai dari awal. Makanya.
Makanya kita mengapresiasi ya.
KPUD DKI yang sudah merubah format.
Kemarin begitu selesai debat.
Kami juga sempat berbincang-bincang langsung.
Dengan Pak Warno.
Ketua KPUD Jakarta.
Makanya terus besok itu ada.
Format moderatornya juga ditambah.
Kemudian selain durasinya panjang.
Tapi yang mungkin belum nampak adalah.
Kalau misalnya ada panelis yang bertanya langsung.
Oh, Pansus bertanya langsung.
Tapi kalau interaksi antar kandidat dari awal.
Itu terserah KPUD.
Apa pun yang diputuskan oleh KPUD.
Tapi pasangan satu setuju nggak?
Mas Agus dan Pak Silvi.
Apa pun yang diputuskan.
Itulah keputusan bersama.
Ya, saya berharap.
Debat besok itu lebih produktif ya.
Tidak berhenti pada level jargon.
Tetapi kemudian rakyat bisa disuguhkan kepada hal-hal yang lebih real.
Nyata di lapangan ya.
Bagaimana itu dieksekusi.
Karena ini bukan sedang.
Tapi kan wajar kalau bukan petahana.
Kita kan memang tidak sedang memilih rektor.
Kita sedang memilih.
Enggak, makanya artinya saya pikir juga ini asumsi lagi yang dibangun. Ya, ya. Ya.
Karena sebenarnya kalau bicara rektor itu kan juga pemimpin.
Dalam suatu
Mas Jazuli sebagai seorang.
Intelektual harus.
Mengklarifikasi juga hal tersebut.

Profesi dan saya pikir setiap
Itu kan harus dijawab secara komprehensif.
Saya sepakat, tidak hanya permukaannya saja.
Harus digali sampai tataran implementasi itu mungkin atau tidak.
Seperti visible Seperti tadi misalnya program bagi-bagi per 1 miliar. Visible nggak? Implementable nggak?
Itu kan harus di hitung hitungannya rasional atau tidak.
Nah, kan itu juga harus Tapi nggak bisa jawab lagi, udah habis waktunya. diungkapkan di publik.
Saya rasa hal tersebut.
Oke, menarik sekali ya.
Kita bisa membayangkan bagaimana debat besok akan berlangsung.
Tapi kita tunggu saja.
Ini masih baru tim sukses.
Terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.